Obat turun panas.
Buat Kang Ujang sendiri atau buat siapa?
Buat anaknya yang kecil.
Buat anaknya yang kecil.
Memang anaknya berapa?
Aku mau duduk.
Dia juga udah lama gak muncul di terminal.
Terminal sementara dipegang Kang Reno.
Masih nginep di hotel yang waktu itu?
Gak ada tempat yang aman buat saya tinggal lebih dari 24 jam.
Kalau Bos Bubun gak muncul-muncul, kenapa nggak si Kang Reno aja yang disikat?
Urusan sama Bubun bukan cuma urusan uang.
Dia sudah.
Ingkar janji sama saya.
Dia berani main-main sama saya.
Dia sudah berani terang-terangan melawan saya.
Bayar orang buat ngebantai anak buah saya.
Dia harus merasakan akibatnya.
Kang Darman gak akan memaafkan saya.
Saya juga nggak bisa tunduk.
Pilihan satu-satunya adalah saya melawan.
Gimana kabar di terminal?
Dia mau ke sini.
Gimana perkembangan di terminal?
Saya udah nggak di terminal.
Saya sudah keluar dari terminal.
Kamu ditendang bos bubun?
Saya lagi diangkut.
Nanti aja saya telepon balik.
Ujang belum datang?
Nanti kalau ada Wahyu.
Suruh aja langsung masuk.
Saya nunggu di dalam.
Ujang belum datang.
Ditanyain Kang Mus.
Mau beli obat turun panas.
Kemarin sudah ke hotel.
Tempat saya pernah diajak ke sana.
Sama bos bubun.
Bos Bubun udah gak ada.
Kasih tahu Kang Mus.
Kang Cecep apa kabar?
Lama ya kita nggak ketemu.
Apalagi kesibukan aku kalau bukan urusan marketing sama promosi.
Tapi kan biasanya juga sempet aja kalau mau ke sini mah.
Kang Ujang belum datang?
Barusan juga Kang Mus nanyain.
Barusan saya nelpon.
Obat turun panas.
Buat Kang Ujang sendiri atau buat siapa?
Buat anaknya yang kecil.
Buat anaknya yang kecil.
Memang anaknya berapa?
Aku mau duduk.
Mungkin karena barusan naik ojek.
tidak itu tanpa masalah
Ambil minum buat Serena, air putih.
Cepet.
Aku mau order taksi, mau pulang aja.
Anterin aku ke taksi.
Bisa terjadi perang saudara nih.
Teh Serena digandeng Kang Cecep.
Kalau tahu, Kang Ujang bisa marah.
Kalau gitu jangan kamu kasih tahu.
Biar nggak terjadi perang saudara.
Udah, kerja lagi.
Tadi saya dengar ada suara motor datang.
Terus barusan saya dengar ada suara mobil datang.
Siapa yang datang pakai mobil ke sini?
Saya penasaran, makanya saya keluar.
Nggak taunya taksi.
Katanya mungkin tadi kepanasan waktu naik ojek.
Bukannya dia udah biasa naik ojek.
Ya udah, nggak usah dibahas.
Biar aja dia pusing.
Nggak usah kita larang.
gak usah kita larang